Meski pergantian tahun baru masih 3 minggu lagi.
Petugas Satlantas Polrestabes Surabaya telah menggelar razia knalpot brong.
Untuk kendaraan roda 2 di Jalan Raya Wonokromo, Surabaya.
Dalam razia itu puluhan sepeda motor diamankan petugas.
Belasan anggota kepolisian dari Satlantas Polrestabes Surabaya Kamis sore.
Melakukan razia sepeda motor di kawasan perempatan Jalan Wonokromo, Surabaya.
Dengan sasaran sepeda motor berknalpot brong.
Satu persatu kendaraan yang berhenti di lampu merah perempatan Jembatan Mayangkara ini.
Disisir oleh petugas kepolisian.
Bagi pengendara sepeda motor yang kendaraannya menggunakan knalpot brong,
Langsung dititipkan oleh petugas dan diperiksa kelengkapan surat-surat kendaraan bermotornya.
Karena dianggap tidak sesuai peruntukannya.
Polisi langsung menilang sepeda motor yang menggunakan knalpot brong.
Soalnya beli sudah begitu.
Beli sudah begitu.
Untuk tahun baru apa?
Untuk tahun baru atau gimana?
Memang nggak mau.
Nggak suka kalau standar.
Gitu. Nggak suka kalau knalpot.
Hanya dalam waktu 1 jam, polisi menilang 32 sepeda motor berknalpot brong.
Yang rata-rata didominasi oleh sepeda motor sport.
250 cc. Kita tidak mau ini menjadi suatu kebiasaan habit masyarakat.
Sehingga kita tunjukkan bahwa sebenarnya penggunaan
Tersebut tidak sesuai.
Ini menghadapi tahun baru atau
Ya, ini juga merupakan upaya untuk menciptakan kondisi aman, tertib masyarakat.
Menjelang perayaan malam tahun baru 2018.
Selain memberikan surat tilang,
Polisi juga memberikan peringatan kepada pengendara sepeda motor yang melanggar.
Untuk segera mengembalikan knalpot standar.
Razia knalpot ini sendiri akan terus dilakukan hingga malam pergantian tahun nanti.
Wahyu Pratama, Surabaya.